Dan untuk mengetahui informasi terkini seputar banjirop yang menerjang sejumlah daerah di Provinsi Jawa Tengah.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah. Selamat sore, Damar.
Bagaimana kondisi pasca banjirop menerjang di sana, daerah mana saja yang masih belum surut?
Bisa Anda lihat di belakang saya, genangan banjirop kembali meninggi kembali sekitar pukul 3 sore tadi.
Jadi air dari laut kembali pasang dan keluar dari Pelabuhan Tanjung Mas menggenangi kawasan pelabuhan hingga keluar ke kawasan Jalan Ronggowarsito.
Di sini banjir rob juga terlihat ikut kembali menggenangi sejumlah kawasan.
Pemukiman warga di sekitar Kampung Rogowarsito. Ada.
Kelurahan di sini yang terdampak, yaitu Kelurahan Bandarharjo, Kelurahan Tanjung Mas, dan Kelurahan Tambak Lorok.
Total sedikitnya ada 8.000 warga atau kepala keluarga yang terdampak akibat banjir rob ini.
Dan ironisnya hal ini diprediksi BMKG masih akan berlangsung hingga Juni mendatang.
Sampai saat ini aparat pemerintah Kota Semarang dibantu
BPBD, aparat TNI Polri juga terus melakukan upaya melakukan pembendungan atau memperbaiki tanggul yang jebol pada Senin kemarin.
Jadi namun sepertinya perbaikan ini tidak berjalan cukup maksimal karena memang air laut yang masuk melalui tanggul ini cukup deras.
Jadi tanggul-tanggul buatan yang dibuat dari karung pasir ini tetap tak mampu untuk menampung derasnya air laut yang masuk ke.
Daratan, Rifan.
Damar, bagaimana dengan kebutuhan logistik bagi para pengungsi?
Apakah sudah terpenuhi dan apakah para pengungsi sekarang ini sudah berada di tenda pengungsian yang dibuat?
Memang saat ini belum ada atau belum dikatakan ada warga yang mengungsi. Mereka masih kebanyakan berada di tempat tinggal atau rumah mereka.
Namun pemerintah Kota Semarang dibantu BPBD masih tetap mendirikan.
Dapur umum sejak tadi pagi untuk mengantarkan atau memasok logistik nasi bungkus ke rumah-rumah warga yang di mana akses jalan kampungnya ini tergenang oleh banjirop.
Banjirop yang mulai sore tadi saat ini sudah setinggi 50 cm sampai 1 meter.
Bahkan di dalam Pelabuhan Tanjung Mas sendiri ketinggiannya mencapai 1 meter sampai 1,5 meter.
Sehingga masih tetap melumpuhkan aktivitas bongkar muat dan.
Pekerjaan atau pabrik yang ada di dalam kawasan pelabuhan, Rifana. Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko, atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.